Seharusnya gue yang nikmatin keuntungan dari jualan sate ini.
Secara kan almarhum bokap gue yang udah ngerintis dari nol.
Pandi enak-enakan nikmatin hasilnya.
Gue gak terima. Gue akan buat perhitungan.
Udah.
Isinya wig, topeng.
Sama baju kain hitam. Wah.
Hantu muka rata.
Hantunya kok gitu, Kak?
Apa udah mati?
Ini samaran hantu muka rata, Rafa.
Jangan-jangan si Mas Adi tuh yang pura-pura jadi hantu muka rata.
Dia pakai ini nih alat-alatnya.
Ini tidak bisa didiamkan.
Kita harus tindak tegas.
Kayak ada yang ngeliatin.
Kok makin lama makin merinding.
Hantu muka rata.
Beraninya kau meniruku manusia.
Saatnya kamu menerima akibatnya.
Tolong dengarkan dulu.
Saya sengaja melakukan ini.
Menyamar jadi kamu.
Untuk nakut-nakutin Mang Pandi.
Biar dia nggak jualan di sini, ampun.
Tak ada ampun untuk peniru dan penipu.
Tolong jangan bunuh saya. Tolong, jangan, jangan, ampun. Tolong, tolong, ampun, jangan, jangan, jangan mendekat, jangan mendekat. Tolong, tolong, tolong.
Jangan, jangan, ampun.
Hantu muka rata, Bu.
Saya takut, takut sama hantu.
Hantu muka rata.
Nggak bisa gitu dong, Bu. Biar gimana juga.
Akar masalahnya kan ini dari ibu.
Idenya juga dari ibu. Ibu pengen kan?
Ibu pengen ngelengserin Pak RT.
Biar ibu bisa jadi RT dan Pak Pandi diusir dari kampung ini.
Iya kan, Bu? Pokoknya saya nggak mau. Pokoknya Ibu harus bantuin saya.
Tolongin saya, Bu. Aduh, kenapa jadi begini?
Gak mau jadi korban hantu muka rata.
Saya suka ikut, Bu.
Masuk.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Sekarang udah denger sendiri kan?
Sebenarnya ini ada apa?
Tuh lihat tuh.
Ternyata orang ya.
Bu Titis. Jadi selama ini dalangnya itu Bu Titis, hah?
Bener-bener lu dia.
Bersih.
Jadi sekarang udah terbukti kan, hantu muka rata itu adalah rencana mereka berdua.
Duduk permasalahan ini sebenarnya seperti apa.
Ya, jadi begini sebenarnya, Bu.
Din, itu ide apa-apaan itu?
Aduh, Pak, Pak. Pak.
Bapak tuh kalau jualan jangan jujur-jujur banget lah, Pak.
Lagian juga pembeli itu nggak tahu kalau kita ngasih daging itu yang kualitas yang rendah.
Lagian, Pak, kalau kita jualannya begini terus, kita kapan kayaknya, Pak?
Gak bisa. Bapak sama sekali nggak setuju.
Karena itu akan ngerusak cita rasa bikinan Bapak.
Bapak udah ngerintisnya lama, kamu ngerusak dengan seperti begitu.
Bapak kalau dikasih tahu ngeyel ya.
Pak, kalau Bapak jualannya kayak gitu mulu, kapan kita bisa kaya, Pak?
siapa yang kaya orang orang pak siapa yang punya rumah siapa yang punya mobil
Di, itu nipu orang, itu yang Bapak hindari dari dulu.
Jualan harus jujur.
Terserah Bapak deh.
sebentar ya pak ya
masa dulu ya
satu aja pak
Satu aja, Pak.
Bang, jangan lama ya, Bang.
Masuk.
Siap, Pak.
masa dulu pak
Ya.
masa dulu pak
Seharusnya gue yang nikmatin keuntungan dari jualan sate ini.
Secara kan almarhum bokap gue yang udah ngerintis dari nol.
Pandi enak-enakan nikmatin hasilnya.
Gue gak terima.
Gue akan buat perhitungan.
Saya ngerti kamu lagi cemburu.
Karena lapak bapak kamu dipakai sama Mang Pandi.
Kalau saya jadi anaknya Pamiun, jelas saya nggak bakalan terima.
Masa Mang Pandi yang dapat untung gede?
Kalau kamu mau, saya bisa bantu kamu.
Asal kamu juga bisa bantu saya.
Maksud Ibu bicara kayak gitu gimana ya? Saya nggak ngerti, Bu.
Kebetulan saya kepengen jadi RT.
Pengen menggantikan RT yang sekarang.
RT yang sekarang itu nggak becus memimpin kampung ini.
Saya ini punya rencana.
Dan saya butuh bantuan kamu.
Walaupun sedikit memanfaatkan kematian ayah kamu.
Kamu bisa balas dendam sama Mang Pandi.
Benar ya, Bu?
Terus rencananya gimana, Bu?
Sabar, jangan pakai emosi, gimana?
Tenang, tenang, Pak ya.
Pak RT, boleh saya bicara sedikit?
Saya memahami Adi.
Saya juga merasa bersalah.
Kamu mungkin merasakan saya ambil keuntungan dari lapak ayah kamu.
Justru saya tadinya mau ngajak kamu kita dagang sate bersama.
Untuk meneruskan lapak ayah kamu.
Tapi beneran Bapak mau ngajak saya untuk buka sate di tempat lapak almarhum bapak saya, Pak?
Ya udah, sekarang enaknya Bu Titis diapain nih?
Bagusnya Bu Titis dilengserkan.
Kalau Pak RT yang lama kita angkat lagi jadi Pak RT.
Insya Allah ya, kita bersama-sama membangun daerah kita ini lagi.
Mandi.
Hop, hop, hop, hop.
Kasih bonus satu satenya.
RT teh ya biasa.
Mau ngasih berapa tusuk satenya, Mang Pandi?
Permainan tuh sama RT Mang Pandi.
Diam aja Bang Pade.
Kok merinding gini ya?
Ada apa ya?
Udah ketangkep yang hantu palsunya.
Berarti ini hantu asli, hantu muka rata.